Bergabung di kediaman Prabowo di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.

Hadir Ketua Umum Partai Amanat Nasional yang kebetulan juga adalah Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia kita, Pak Zulkifli Hasan dengan sekjennya Pak Edi Suparno, kemudian juga mantan.
Koordinator Perekonomian dan Gubernur BI Pak Burhanuddin Abdullah.
Dan beberapa rekan-rekan lain.
Tetapi intinya adalah setelah kami adakan pembahasan yang mendalam.
Kita hasilkan suatu pernyataan yang mencerminkan sikap politik kita menghadapi situasi ini.
Kita sudah menghasilkan suatu pernyataan politik.
Dan ini akan disampaikan oleh Saudara Sandiaga Uno.
Dan nanti draftnya atau kopinya akan kita berikan kepada media.
Saya persilakan Saudara Sandiaga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita semua.
Pernyataan politik Koalisi Prabowo Sandi 7 September 2018.
Pertama, kami teramat sangat prihatin dengan melemahnya kurs rupiah yang berkepanjangan.
Yang tentunya memberatkan perekonomian nasional, khususnya rakyat kecil, yang cepat.
yang harus diperlukan
yang harus diperlukan
Harus menanggung kenaikan harga-harga kebutuhan bahan pokok, termasuk harga kebutuhan makanan.
Sehari-hari rakyat kecil seperti tahu dan tempe.
Kedua, melemahnya kurs rupiah yang berkepanjangan itu karena lemahnya fundamental ekonomi kita.
Yaitu pertama, defisit neraca perdagangan dan defisit transaksi berjalan atau current account deficit.
Kedua, sektor manufakturing yang menurun dan pertumbuhan sektor manufakturing yang di bawah pertumbuhan ekonomi.
Hal ini tentu mengganggu ketersediaan lapangan kerja dan ekspor kita.
Berikutnya ketiga, melemahnya fundamental ekonomi ini tidak terlepas dari hemat kami bahwa selama ini terjadi sesuatu kekeliruan.
Dalam orientasi dan strategi pembangunan ekonomi.
Antara lain tidak berhasilnya pemerintah dalam mendayagunakan kekuatan ekonomi rakyat.
Sehingga kebutuhan pangan semakin tergantung pada impor seperti beras.
Gula, garam, bawang putih, dan lain-lain.
Keempat, pemerintah perlu lebih waspada dan mengambil langkah-langkah konkret untuk mengatasi keadaan yang dihadapi.
Antara lain, pertama, mendayagunakan ekonomi nasional untuk mengurangi impor pangan dan impor barang konsumsi yang tidak urgent.
kedua mendayakunakan ekonomi nasional untuk mengurangi impor pangan dan impor barang konsumsi yang tidak urgent
Akan senantiasa memberi taufik dan hidayahnya.
Kopinya ini akan kami sampaikan kepada media. Saya kira demikian. Apa ada
Pertanyaan yang mau disampaikan? Atau saudara? Ya. Terus sampaikan ya. Nama saudara. Selamat malam Pak, terima kasih atas kesempatan untuk bertanya.
Saya Anton dari Kompas, Pak.
Menarik terkait pernyataan itu.
Kalau kemudian melihat situasi apa yang terjadi pada hari ini.
Terutama di kubu sebelah itu sebenarnya kan sedang mengumumkan tim pemenang.
Tim pemenangannya, termasuk ketua timnya.
Sebaliknya di sini lebih mendahulukan soal masalah yang dihadapi oleh bangsa ini, terutama di ekonomi tadi.
So, apakah kemudian memang sengaja bahwa Pak Prabowo dan bapak-bapak sekalian ingin menunjukkan bahwa
Yang terutama sekarang itu yang lebih penting soal masalah ekonomi.
Kemudian yang kedua masalah tim pemenangan.
Karena sebenarnya tim pemenangan juga di kubu Bapak.
Sepertinya belum selesai dan belum dipublish ke publik.
Itu yang pertama.
Yang kedua Pak Prabowo, soal tim pemenangan juga Pak.
Mungkin bisa di share perkembangannya seperti apa sih sampai sekarang.
Karena publik juga tentu menunggu-nunggu soal itu.
Terima kasih, Pak.
Saya kira begini.
Kita kumpul atas permintaan dari berbagai kalangan.
Bagaimana Pak Prabowo masalah rupiah yang melemah?
Bagaimana Pak Sandi?
Jadi kita ini kan sudah menjadi koalisi.
Jadi atas saran dari berbagai pihak.
Minta kepada saya untuk segera menyelenggarakan pertemuan ini.
Pertemuan semacam ini.
Untuk kita bahas secara ilmiah.
Keadaan yang dihadapi oleh rakyat kita sekarang.
Masalah tim sukses itu adalah masalah yang menurut kami ya berjalan.
Berjalan kita nanti tanggal 20 harus menyampaikan itu kepada KPU.
Jadi nggak ada masalah, sekarang tanggal 7 masih lama.
Dan kita sudah sebetulnya sudah ada pertemuan-pertemuan terus.
Sekjen dari empat partai, bahkan lima partai.
Terus difinalisasi.
Pada saatnya yang tepat kita akan umumkan tim sukses.
Jadi menurut saya masalah ekonomi ini adalah masalah bangsa.
Masalah.
Tim sukses itu masalah teknis.
Masalah tim sukses teknis.
Jadi ini masalah fundamental bangsa.
Setiap kali saya muncul di mana-mana.
Pak, gimana rupiah?
Kita mau tenang.
Kita mau bertanggung jawab.
Kita tidak mau gerusa-gerusu.
Kita tidak mau bicara.
Tanpa perhitungan.
Jadi dalam hal ini kita tadi kita punya pakar-pakar juga.
Kita punya pelaku-pelaku ekonomi.
Ini semua kita kumpulkan.
Sehingga kita hasilkan sikap seperti ini.
Dan kita sudah sepakat.
Pertemuan semacam ini akan lebih sering, bahkan ada yang tadi menyarankan, Pak, mejanya jangan dibongkar, Pak.
Karena mungkin tiap 2-3 hari akan kumpul membahas.
Jadi saya kira demikian masalah tim sukses itu teknis, alamiah, tidak ada masalah yang prinsip.
Sudah ada semua, ya, tinggal nanti kapan kita sampaikan.
Saya kira tim sukses itu apa ya, sesuatu yang alamiah lah, ya. Tidak perlu suatu konferensi pers khusus.
Ya, karena kalau nanti kita sebut namanya juga, namanya kalian sudah kenal semua. Ya.
Orang-orangnya semua ya mungkin kita-kita juga lah yang ada muncul.
Kita tidak impor pemain dari mana-mana.
Selain kita juga paket hemat, jadi susah gitu.
Kalau transfer-transfer itu agak susah kita.
Demikian tadi kita sama-sama sudah saksikan pernyataan politik dari Capres dan Cawapres.
Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno terkait dengan kondisi perekonomian saat ini.
Pernyataan politik disampaikan menyatakan bahwa mereka prihatin atas melemahnya nilai tukar rupiah.
Dan juga defisit transaksi berjalan serta sektor manufaktur yang kemudian semakin lesu.
Dan lemahnya fundamental ekonomi karena ada kekeliruan dalam strategi pembangunan ekonomi.
Karena bergantung pada impor.
Ada beberapa hal yang kemudian dituntut pada pemerintahan sekarang adalah mengurangi impor.
Dan juga mengurangi pengeluaran yang.
APBN yang bersifat seremonial.
Namun kemudian tadi ada sempat tanya jawab antara wartawan dengan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Beserta timnya mengenai apakah kemudian ada korelasi antara pengumuman dari nama ketua tim kampanye Jokowi Ma'ruf.
Yang baru saja dilaksanakan sore tadi dengan pernyataan politik yang langsung disampaikan beberapa jam kemudian.
Nah, apakah ada korelasinya?
Anda publik yang bisa menilai itu.